Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pemerintah melalui Menko Polhukam Mahfud MD.
Memastikan hingga kini tidak ada rahasia negara yang bocor.
Setelah ramai isu kemunculan hacker Bjorka.
Mahfud menjelaskan data yang disebar Bjorka di situs Bridge Forum.
Adalah data umum dan bukan bersifat substansi.
Hal ini disampaikan langsung oleh Mahfud MD dalam konferensi pers.
Bersama Menkominfo, Kepala BIN, Kepala BSSN.
Dan Kapolri di kantor Kemenko Polhukam pada Rabu pagi.
Pemerintah juga memastikan telah mengantongi identitas pelaku.
Namun belum dapat mengumumkan ke publik.
Mahfud menamakan kejadian ini dinilai sebagai pengingat.
Agar pemerintah membangun sistem penyimpanan.
Dan perlindungan data yang lebih canggih.
Serta memaksimalkan tim keamanan siber.
Yang diatur dalam RUU Perlindungan Data Pribadi.
Yang akan segera disahkan.
Kita akan serius.
Menangani dan sudah mulai menangani masalah ini.
Tetapi juga publik atau masyarakat harus tenang.
Karena sebenarnya sampai detik ini.
Itu belum ada rahasia negara yang bocor.
Kita terus menyelidiki.
Karena sampai sekarang ini memang.
Sudah teridentifikasi dengan baik oleh BIN dan Polri.
Tetapi belum bisa diumumkan.
Nah, saudara, kita membuat satgas.
Untuk lebih berhati-hati karena dua hal.
Pertama, peristiwa ini mengingatkan kita.
Agar kita memang membangun sistem yang lebih canggih.
Lalu yang kedua,
Dalam sebulan ke depan kira-kira itu akan.
Ada.
dan perlindungan data pribadi
Undang-Undang PDP yang sudah disahkan di DPR.
Di tingkat satu.
Berarti tinggal 32 itu pengesahan di paripurna.
Tidak akan ada pembahasan substansi.
Itu memang juga memuat arahan agar ada satu tim.
Yang bekerja untuk keamanan cyber.